Partai Perindo Hary Tanoesoedibjo yang balik mendukung Presiden Joko Widodo cukup mengejutkan.
Banyak pihak pun meragukan niatnya karena sebelumnya Hary Tanoe beberapa kali sempat melakukan serangan ke Jokowi.
Kita akan lihat bagaimana serangan Hary Tanoesoedibjo dari kritik ke simpati.
Kita lihat kritiknya seperti apa. Yang pertama adalah revolusi mental harusnya dimulai dari pemimpin yang berintegritas.
Ya, ini kritik yang disampaikan Haritanu terhadap kebijakan Presiden Joko Widodo.
Ini dia yang menyebutkan jika revolusi mental harusnya dimulai dari pemimpin yang berintegritas.
Nah, bisa disimpulkan revolusi mental ini kan slogan utama Presiden Joko Widodo.
Dengan mengatakan bahwa seharusnya dimulai dari pemimpin yang berintegritas.
Bisa jadi secara tidak langsung HT mengatakan bahwa slogan ini hanya sekedar jargon belaka.
Lalu selanjutnya kita akan lihat dari sisi
Ekonomi. Kondisi ekonomi Jokowi dianggap tidak, kondisi ekonomi sejak dipegang oleh Presiden Joko Widodo di Indonesia ini belum membaik.
Selain itu bahkan Haritanu mengatakan bahwa Indonesia tidak akan mampu bersaing dalam ekonomi bebas.
Ini kritiknya bahkan kemudian menjadi ke mana-mana, bahkan menyerang Indonesia negaranya sendiri.
Lalu kita akan lihat.
Bagaimana kritik Haritanu terhadap penegakan hukum?
Penegakan hukum ini juga tidak luput dari serangan Ketua Umum Partai Perindo.
Yang mengatakan bahwa penegak hukum tidak tegas dalam menangani kebakaran hutan.
Selain masalah kebakaran hutan, raksasa media ini juga mengatakan pada tanggal 2 Desember 2016 HT menyerang Jokowi.
Ia mengkritik tidak tegasnya Jokowi dalam kasus yang menjerat Basuki Cahaya Purnama atau Ahok.
Sehingga menjadi penyebab adanya demo.
Lalu kita akan lihat posisinya yang selama ini berseberangan dengan jalur politik yang sempat mendapatkan perhatian.
Saat Pilpres 2014 lalu, HT jelas-jelas berada di tim pendukung Prabowo Subianto dan Hatta Rajasa.
Bahkan yang baru saja berlalu Pilkada DKI Jakarta.
HT dengan terang-terangan mendukung Anies.
Dia berada di barisan, salah satu barisan terdepan pendukung Anies Sandi di Pilgub DKI Jakarta.
Kita sudah lihat bagaimana kritik dari Haritanu terhadap pemerintahan Joko Widodo.
Lalu kita akan lihat setelah kemudian Partai Perindo melakukan manuver dan memberikan dukungan terhadap Presiden Joko Widodo dalam Pilpres 2000.
Apakah kritik-kritik seperti ini masih akan dilontarkan Haritanu?
Jangan-jangan seperti judul presentasi ini.
Dari kritik menjadi simpatik.